Kita beralih ke informasi lain.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Mengeluarkan putusan sela atas gugatan.
Hakim memutuskan warga Bukit Duri.
RW 10, 11, dan 12.
Bukit Duri bisa melanjutkan gugatan tersebut.
Beberapa syarat utama menjadi
Penentu dikabulkannya proses gugatan.
Di antaranya kesamaan fakta.
Bahwa penggugat merupakan.
Korban normalisasi dan perubahan.
Tata Ruang dalam peristiwa penggusuran.
Pada 12 Januari 2016.
Bidang rumah dengan luas total
Sudah dihancurkan untuk normalisasi.
Kali Ciliwung. Penggugat mengklaim
Belum ada ganti rugi dan ketika
Dikonfirmasi, pihak Pemprov menolak.
Berkomentar terkait ganti rugi.
Sidang selanjutnya akan dilaksanakan.
Pada 23 Agustus.
Dengan agenda mediasi. Sebelumnya,
Warga Bukit Duri mengaku pernah.
Mengikuti mediasi namun berakhir buntu.
Sebenarnya di bulan Desember itu.
Proses negosiasi masih berjalan.
Dengan Dinas Perumahan.
Waktu itu gubernur.
DKI menunjuk langsung.
Kepada Dinas Perumahan.
Antara warga Bukit Duri.
Warga Kampung Pulo dan Pemprov.
Tapi terus akhirnya.
Tidak dilanjutkan dengan alasan.
Yang tidak jelas.
Tiba-tiba ada sosialisasi dan harus segera.
Menghancurkan rumah dan tidak ada.
Kita kan agak kecewa karena tidak dipertimbangkan.
Keberatan atas gugatan class action ini.
Tapi tetap kita harus hormati.
Penetapan yang sudah diberikan.
Oleh hakim kan. Jadi kita ikut.